Kisah di balik layar ajang Miss Universe Indonesia yang baru digelar pertama kali.
Nyatanya tak segemerlap pada saat malam selebrasi.
Kompetisi yang seharusnya menjunjung tinggi martabat perempuan.
Justru membuat sejumlah peserta Miss Universe Indonesia mengaku merasa direndahkan.
Kita bahas hal ini bersama dengan Rizky Ananda Musa,
Dan sebelumnya kami juga sudah menghubungi National Director Miss Universe Indonesia,
Popi Capella, namun hingga sore ini tidak ada respon.
Selamat sore Mbak Puspa.
Mbak Rizky, boleh diceritakan kepada kami sebetulnya bagaimana detail kronologinya?
Terkait dugaan pelecehan seksual dalam ajang Miss Universe Indonesia.
Yang sempat Anda unggah di media sosial juga.
Baik, jadi begini ceritanya.
Dari Jawa Barat sendiri, kami mengirimkan 3 anak, yaitu Mutia, Rapih, Jelita.
Lalu mereka mengikuti kegiatan karantina ya.
Karantina ini selama 14 hari.
Dan di hari sebelum grand final, 2 hari sebelum grand final,
Mereka dibilang hari itu ada fitting baju.
Nah, fitting baju lalu mereka juga katanya ada latihan jalan juga kan.
Nah, pada saat itu anak saya tuh di apa namanya?
Anak-anak ini disuruh masuk ke dalam satu ballroom yang cukup besar.
Dan di situ ada satu ruangan, bukan ruangan sih ya.
Kayak tempat yang disekat hanya dengan banner.
Terus sama apa, sama gantungan-gantungan baju gitu.
Dia di situ mungkin 2 kali 3.
Dua kali tiga di dalamnya ada tiga orang laki-laki, dan dua orang perempuan.
Nah, lalu anak-anak itu diminta untuk apa namanya, buka baju.
Mereka pikir kan mau fitting gitu ya.
Dan mereka kan pakai BH, pakai daleman gitu ya.
Mereka diminta untuk membuka underwear.
Lalu anak-anak saya tuh tutup seperti ini.
Apa, saya malu soalnya ada laki-laki.
Udah buka aja sambil dibentak tuh anak-anak tuh dibentak.
Buka aja katanya kalau kamu memang percaya diri.
Kamu harus buka bagian atas kamu katanya.
Lalu pada saat itu anak-anak saya ya dibuka, tapi di depan 3 orang laki-laki.
Itu semua ketiga-tiganya seperti itu.
Jadi ada yang satu orang, ada yang kakinya diangkat ke atas kursi, gitu kan.
Sambil diperiksa sampai maaf ke bawah gitu ya, diperiksa.
Terus ada satu lagi yang disuruh nungging gitu, diperiksa juga bagian pantatnya.
Saya nggak mengerti di mana konsepnya ini diperiksa itu seperti apa gitu loh.
Konsepnya seperti apa?
Karena kan setahu saya kalau body check kita hanya melihat aja.
Bagian-bagian luar mana gitu kan ya, nggak sampai ke maaf ke bokong, ke apa payudara dan sebagainya sih.
Dan ini terjadi 30 anak semua diperiksa seperti itu.
Terkait unggahan yang pertama kali Anda sampaikan di media sosial membuka isu ini.
Ada sikap tegas tidak, ada ancaman tidak mungkin setelah Anda posting itu?
Sikap tegas dari MUID pusat itu tidak ada, konfirmasi pun tidak ada, permohonan maaf pun tidak ada.
Jadi karena tidak adanya komunikasi yang baik dari awal ya.
Dengan kami para province director, bukan hanya Jawa Barat sebetulnya.
Juga termasuk PD Bali, PD Jatim gitu. Jadi kami sangat susah berkomunikasi dengan owner dari MUID ini.
Makanya dari situ kami memutuskan untuk melaporkan hal ini.
Mbak Rizky, sebetulnya protokol keamanan dan pengawasan yang diatur dalam kompetisi ini seperti apa, mungkin bisa disampaikan kepada kami?
Protokol keamanan ya, kalau misalkan kita lihat di dalam apa ya kayak semacam MOU itu kontrak kontrak anak-anak ini itu memang tidak ada hal ini.
Jadi untuk body check sendiri tidak ada di Asian.
Nyeri di agenda pada hari itu ataupun di hari-hari lainnya.
Jadi makanya anak-anak ini tidak mengetahui akan adanya body check.
Dan kami pun sebagai province director pasti akan menanyakan ini body checknya seperti apa.
Lalu bagaimana? Karena di ruangan yang cukup besar, yang diskat hanya seadanya, itu di atas ballroom tuh ada CCTV banyak.
Nah, jadi maksudnya kan pasti ini akan ada terekam.
Kami sedang, pengacara kami juga sedang meminta ya CCTV itu.
Nanti kami kan sudah buat laporan juga.
Jadi dan rekaman dari foto-foto ada yang difoto, Mbak.
Masalahnya ada 5 orang yang difoto.
Dari tiga tim Anda yang datang dari Jawa Barat, apakah tiga-tiganya juga terlibat dugaan pelecehan seksual ini atau seperti apa?
Jadi 30 finalis itu semua ditelanjangi.
Tapi mereka bergantian ya.
Ada yang satu-satu masuknya, ada yang satu anak saya itu tiga orang di dalam itu, di tiga orang ditelanjangi gitu.
Tapi kan di sana posisinya ada laki-laki.
Nah, itu sih yang menjadi apa ya, yang menjadi mereka tuh ada yang nangis, concern akan malu ya.
Malu ya badannya dilihat laki-laki kita gimana ya.
Kita sudah lihat ada respon dari pihak Poppy Capella mengenai apa yang terjadi saat ini.
Anda mungkin tahu informasi atau kondisi yang terjadi di dalam organisasi Miss Universe Indonesia seperti apa, Mbak Rizky?
Iya, saya tahu karena ada beberapa kawan saya juga seperti Koryo, Ko Eldwen, oh, sudah gitu ada Slam, itu juga sudah keluar.
Dan Zena juga sudah keluar.
Zena itu PR, Public Relation dari MUID.
Kalau selain itu apa muanya ya, director untuk make up.
Oke, artinya banyak pihak yang sudah.
Nah, mungkin saya juga kurang tahu.
Banyak pihak yang sudah cut off dari kontraknya mereka bersama dengan Miss Universe.

Mbak Rizky, tanggapan Anda seperti apa?
Ada sejumlah pihak yang menuduh panitia membiarkan kekerasan seksual ini.
Iya, putus-putus tadi.
Tanggapan Anda seperti apa kalau sejumlah pihak ada yang menuduh bahwa panitia, mungkin dalam hal ini juga panitia per daerah, per provinsi, bahwa membiarkan kekerasan seksual ini terjadi.
Kalau panitia mungkin maksudnya tim dari EO ya.
Kalau dari tim EO itu nggak akan ada yang berani, Mbak, melakukan seperti ini saya rasa ya.
Yang kami rasa itu adalah panitia dari intern MUID.
Nah, di sini juga kami sudah melaporkan, yaitu 3 orang nama yang memang salah satunya adalah COO dari MUID sendiri yang melakukan foto pada 5 orang anak ini.
Kita tunggu seperti apa nanti update penyelidikan dari dugaan pelecehan seksual di gelaran Miss Universe Indonesia.
Mbak Rizky Ananda Musa, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sudah sharing informasi kepada kami di CNN Indonesia Connected. Selamat sore.
Sore Mbak, terima kasih.